Video amatir menunjukkan penggeledahan rumah SR 45 tahun.
Seorang pengedar narkoba di kawasan Jalan Temenggung Wetan, Surabaya.
Polisi kaget lantaran barang bukti narkoba jenis sabu-sabu.
Dengan total berat 0,51 gram ditemukan di dalam kitab suci Al-Quran milik pelaku.
Kepada polisi, kakek satu cucu ini mengaku nekat menyimpan sabu dalam Al-Quran.
Lantaran panik melihat polisi datang ke rumahnya.
Sementara itu, tiga kurir narkoba ditangkap petugas BNN Kabupaten Mandailing Natal.
Karena sedang memuat 16 karung berisi daun ganja kering ke dalam truk barang.
Di Kecamatan Tambangan, Kabupaten Mandailing Natal, Sumatera Utara.
Dari hasil pemeriksaan, ketiganya mengakui akan melakukan pengiriman daun ganja.
Seberat 293 kg itu ke daerah Lampung, Palembang, dan Malang.
Untuk mengelabui petugas,
Para kurir akan membentengi ganja dengan barang bawaan lainnya.
Menuju ke TKP yang terletak di depan kantor camat Tambangan. Kemudian setelah dicek anggota, ternyata benar ada truk ya yang sedang mengisi sesuatu barang. Antara lain ya terdiri dari 16 karung yang pada waktu itu kita belum tahu apa isinya.
BNN Provinsi Lampung berhasil menangkap dua kurir narkoba.
Yang hendak mengedarkan lebih dari 6.900 pil ekstasi.
Yang disembunyikan di dalam ban cadangan mobil mereka.
Penangkapan itu bermula dari bocoran informasi terkait adanya pengiriman narkoba.
Dari Aceh menuju Lampung melalui jalan tol Trans Sumatera.
Para pelaku ditangkap di SPBU Rajabasa, Bandar Lampung.
Kedua pelaku pun mengaku pil ekstasi tersebut milik dua narapidana.
Yang masih mendekam di Lembaga Pemasyarakatan Rajabasa, Bandar Lampung.
Tim Liputan CNN Indonesia.